Dan saat ini sudah bergabung dengan kami di studio ya, langsung nih Daniar.
Salah satu desainer Indonesia yang berpartisipasi pada New York Fashion Week tahun ini ada Abang Merdi Sihombing.
Selamat pagi, Bang.
Pagi, Bang Merdi.
Di sebelah Mama Erni juga ada Kak Sari nih.
Ini model sudah terlihat ya.
Dan kenapa ada Kak Sari di sini?
Karena Kak Sari ini menjadi satu-satunya ya, Bang.
Model dari Indonesia yang kemarin berlaga di New York Fashion Week untuk koleksinya Bang Merdi Sihombing.
Dan untuk semua yang event yang di New York Fashion Week selama 5 hari itu kayaknya model Indonesia cuma sehari.
Nah, itu nanti kita akan tanya.
Kenapa nih Kak Sari sampai dibawa terbang ya ke New York?
Tapi yang jadi bikin kita pengen tahu dulu bagaimana sih vibes dan pengalaman waktu pas ada di New York Fashion Week itu, Bang.
Ya sangat apa ya, surprise aja karena kita bisa ada di sana.
Bukan yang satelit.
Ataupun duringnya gitu.
Jadi ya New York itu loh salah satu kota fashion yang sangat menarik dan semua desainer tuh bermimpi untuk bisa tampil di sana.
Ini Abang kan juga tergabung dalam Indonesia Now.
Indonesia Now itu sendiri apa sih, Bang?
Jadi sebenarnya Indonesia Now ini apa ya? Mereka mendapatkan kesempatan untuk bisa menghubungkan desainer Indonesia ke IMG.
IMG itu adalah.
Sebuah badan yang menjalankan New York Fashion Week itu.
Jadi mereka yang mendapat license gitu loh.
Tapi sebenarnya sih yang kita butuhkan sih sebenarnya harusnya Indonesia Now itu menjadi agent kita gitu.
Dia harus punya toko di sana gitu.
Jadi supaya kita itu bisa ke depannya bisa tampil di debut Solo.
Dan idealnya sih sebenarnya kita 77 nama itu harusnya.
Di backdrop.
Jadi tidak Indonesia Now aja.
Jadi keberadaan kita di New York itu memang benar-benar ada jejaknya gitu loh.
Misalnya Ghea waktu keluar itu.
Jadi nggak hanya di belakang cuma Indonesia Now.
Aja gitu. Jadi per individu ya nama desain brand muncul.
Jadi seolah-olah kita membesarkan Indonesia Now itu.
Dan sebenarnya kalau secara bisnisnya harus dia menjadi agent kita membeli produk-produk kita.
Nah, sebelum ke arah situ nih, ini jadi.
Indonesia atau mungkin kain Indonesia ditampilkan di dalam negeri.
Itu sudah biasa nih Bang.
Tapi kita betul-betul tampil di mata internasional.
Di kota kiblatnya fashion.
Tapi membawa kain tradisional dan ulos.
Jadi alasan sebenarnya.
Jadi ini ada runtutannya.
Ketika kita setelah dikurasi kita bisa tampil di event itu.
Lalu kemudian kita dikirimkan trend forecasting.
Di dalam trend forecasting itu ada.
Apa namanya, ada ketentuan.
Dari kemudian siluet.
Kemudian dari kain-kainnya.
Nah, salah satu di situ adalah.
Kain ikat dan sibori.
Dan juga kolaborasi antara desainer dengan komunitas.
Lalu kemudian di situ ada denim.
Denim keluar lagi, ada crochet gitu loh.
Nah, terus kita manfaatkan dong.
Tengah ulos ini ada motif tenun ikat.
Nah, lalu kita buatlah ini, kita kembangkan.
Kain tenun kita ini kan tebal.
Dipakai summer nggak mungkin.

Jadi nggak mungkin dipakai.
Jadi ada PR-nya.
Ya kita benerin dong.
Kita benerin benangnya, kita buat lebih halus.
Lalu kita cari tahu orang sana itu.
Suka nggak dengan yang namanya apa namanya fashion yang dari budaya ini?
Nah, ketepatan trend forecasting menyatakan.
Bahwasanya ya ini tenun ikat ini ada.
Nanti ke depan menjadi 5 bulan ke depan tim menjadi acuan.
Jadi ini momentum.
Lalu di situ ada boho, bohemian.
Nah, ya udah kita buatlah desainnya.
Ini salah satu baju yang ditampilkan. Ya.
Benangnya kita buat lebih halus.
Dan kita tenun dengan alat tenun yang berbeda.
Sehingga hasilnya bisa dipakai untuk spring summer gitu.
Dan pakai katun.
Emang harus modifikasi.
emang harus modifikasi sih ya bang
Itu menjadi salah satu yang kita pelajari ya.
Kalau kita tampil di pagelaran internasional ya Bang.
Nah, kemudian kita cari tahu dong.
Nah, makanya kita butuh di situ itu fashion consultant.
Jadi mereka yang mendirect kita.
Bahwasanya kamu harus buat begini begini.
Walaupun sudah ada panduan dari trend forecasting itu.
Karena dia mengerti.
Dia kan sekolah.
Dan yang kita butuhkan fashion consultantnya itu adalah.
Harus orang Indonesia yang memang tinggal di sana.
Jadi dia casingnya Indonesia.
Tapi dalam isi pemikiran taste-nya itu adalah global.
Ya kita sih goalnya sih sebenarnya bukan made Indonesia lagi.
Jadi kita branding keluar nih.
Ini anyaman purun.
Yang sekarang lagi terbakar tuh.
Lahan gambut tuh dari sini.
Aku mau pegang ah.
Boleh, boleh, Coba lihat sini.
Kan ibu-ibu kayak belanja ya.
Crochetnya itu dibuat oleh perempuan-perempuan Indonesia.
Dan ini dari benang Indonesia.
Jadi benangnya udah rusak.
Nah, kemudian ini.
Itu perpaduan ya ini.
Kulit dan kainnya.
Kulit ini sebenarnya ini namanya sirat dari Toba.
Ini bukan ditenun.
Ini diapain berarti?
Dia di benangnya disusun-susun dengan rumus matematika.
Matematika itu dipakai di segala bidang ya.
Nah, ini semua pakai tangan.
Dan ini semua kulitnya kulit Indonesia.
Ini semua Indonesia.
Sampai gantungan kuncinya juga, Bang?
Sampai gantungan kuncinya.
Ini kita bicara tentang branding, tentang apanya, flora apa.
Fauna khas Indonesia.
Ada kemudian ada gajah.
Ada apa kita buat gini untuk lucu-lucuannya.
Tapi gini, biasanya kan orang tuh butuh cerita gitu ya.
Saat mereka mau membeli kan pasti goalnya adalah karya kita akhirnya bisa dimiliki dan juga diminati orang.
Mudah gak sih untuk kain tradisional Indonesia gitu bisa diterima di mata?
Nah, kita harus tahu ini kecenderungan sekarang ini fashion itu seperti apa.
Nah, dunia ini lagi meminta kepada kita ini bicara tentang ethics.
Jadi kita ceritanya tentang itu.
Oke, purun ini.
Ini kita bicara tentang bagaimana kita menjaga hutan basah ya.
Karena ada di lahan gambut.
Lahan gambut yang sekarang sudah banyak alih fungsi menjadi hutan industri.
Sementara ini kan tutupan untuk atmosfer nih.
Jadi kita bicara kalau ini dirusakin.
Kita bicara tentang.
Nah, itu kan lagi happening di dunia.
Nah, ini melalui fashion ini kita bicara tentang ini loh kecenderungan dunia ini kayak apa.
Kita harus menjaga.
Dunia itu cuma satu, tidak ada yang planet B-nya.
Lalu kemudian kita bicara tentang sosialnya.
Wah, ini perempuan-perempuan ini mereka tuh bekerja sebagai tulang punggung keluarga.
Dan mereka itu mengerjakan ini untuk membantu nafkah keluarganya.
Dan menjadikan anaknya menjadi orang yang pintar, sekolah yang tinggi.
Yang jadi dunia sangat respect dengan gitu-gitu tuh.
Jadi backstory-nya itu sangat mendalam ya.
Bukan seolah-olah keindahannya bagus atau enggak.
Hanya itu, tapi banyak sekali ya yang bisa mempengaruhi.
Lalu kemudian ini satu produk ini.
Oh, ini dikerjakan oleh bermacam perempuan-perempuan.
Karena kalau bicara tentang
karena kalau bicara tentang perempuan itu seksi banget
Jadi empowering women tuh lagi benar-benar isu yang memang sekarang lagi benar-benar.
Ya, empowering woman tuh.
Jadi sosialnya melalui perempuan.
Terus kemudian di sini itu ada komunitas perempuan rajut yang ada di Jakarta.
Nah, saya kerja dengan mereka itu.
Jadi mereka itu memberikan pelatihan-pelatihan di daerah-daerah penduduk apa yang rapat di urban.
Jadi bayangin ini dari pelosok yang ada di Sumatera Selatan dan di Kalimantan Selatan.
Kemudian dibawa, dipercantik oleh komunitas perempuan di urban.
Mungkin kita bisa nanya ke Sari dulu nih.
Sebagai perempuan Indonesia yang jalan di runway-nya New York.
Ini gimana perasaannya pada saat itu?
Perasaannya ya tentu aja luar biasa ya.
Selain luar biasa tuh kayak sebuah kehormatan gitu dari story yang Abang Merdi ceritakan gitu.
Dengan segala macam konsep yang berlayer-layer itu dan ekosistem yang sampai dalam itu gitu kan.
Kayak sebuah kehormatan bisa dibawa khusus gitu untuk Abang Merdi dibawa ke New York Fashion Week gitu.
Oke, challenge-nya tuh seperti apa tuh?
Challenge-nya adalah.
Apa tuh challenge-nya? Boleh dikasih tahu ke kita?
Ya, challenge-nya adalah ini.
Lumayan berat gitu.
Saya harus membawa model Indonesia.
Nah, sebenarnya kan nggak boleh.
Harus di casting.
Sama kompositnya apa segala.
Karena sekarang kan teknologi gampang ya.
Begitu mereka lihat sosial medianya.
Tapi mereka agak ragu-ragu.
Saya bilang saya akan membawa satu koleksi yang luar biasa.
Yang menceritakan bagaimana perempuan Indonesia.
Yaitu mereka pedagang kain tenun yang menyebar di Indonesia.
Ketika mereka itu pada minggu ya.
Kan di Batak namanya onan.
Mereka itu menjunjung kain-kain tenunnya di pasar seminggu sekali.
Dan mereka tuh bisa lari ke sana kemari.
Nah, ini berat sekali, tapi saya buat topik.
Kayak gini dia.
Coba boleh.
Aku tuh berencananya pengen ambil pakai satu tangan.
Bisa ini pakai gini.
Saya kira tadi Daniar itu tuh tumpukan kain biasa. Betul. Ternyata.
Dan ini yang kemarin juga dikenakan ya.
Sari gitu.
Dan berjalan di runway sepanjang berapa? Berapa meter kebayang?
Mungkin hampir.
100 ya. Oh, Dan itu harus stabil banget ya. Iya.
Dan memang ya ini yang harus diperkenalkan juga kan.
Kepada dunia gitu.
Bahwa Indonesia tuh punya banyak sekali.
Dan kalau kamu nih sebagai seorang model yang memang sudah banyak mengenakan baju dengan berbagai macam model.
Apa perbedaannya saat bisa tampil dengan tradisional Indonesia di mata internasional sih?
Balik lagi sih, Mbak.
Yang aku bilang tadi kayak dengan sejarahnya gitu.
Dengan konsep yang Abang Merdi bawa gitu.
Tapi di satu sisi ada rasa bangganya yang luar biasa.
Karena New York Fashion Week ini adalah ajang pertamaku setelah Asia gitu.
Terus habis itu dibawa khusus dengan Abang Merdi segitu ngototnya untuk nembusin aku di sana gitu.
Jadi kayak merasa spesial iya.
Merasa apa ya, kayak apresiasi sebesar-besarnya gitu.
Untuk diriku, untuk abang, untuk semuanya gitu.
Untuk perjalanan karirku.
Untuk Indonesia pasti gitu.
Pasti. Mungkin boleh ya? Boleh.
Boleh sedikit berdiri biar. Berat loh,
Dikasih lihat nih ke penonton CNN Indonesia.
Jadi yang atas itu berapa kilo?
Ini saya kolaborasi dengan desainer.
Sebenarnya dia bukan desainer, dia hairstylist.
Tapi dia membuat aksesori-aksesori di kepala.
Namanya Hendro Sudarta.
Dan ini semua tumpukan-tumpukannya itu ya, kain kain ulos yang kemudian Dimodifikasi. Ulos.
Dan kalau untuk ini kan tadi katakan bahwa untuk pilihan modelnya juga harus sesuaikan dengan spring summer ya, Bang.
Nah, kalau pilihan coat yang long coat gini memang sangat disukai ya?
Jadi gini. Apa sih maksudnya itu long coat ya kan?
Jadi gini, kalau kita mau perang kita tahu lawan kita medannya apa segala.
Ketika saya dibilang ke New York, saya cari dong gaya gaya New York itu seperti apa.
Jadi gaya jalanan.
Dan orang sana itu bergerak cepat karena mereka itu nggak turun naik mobil.
Mereka tuh naik tram bergerak cepat.
Nah, sekarang tren sekarang itu oversize.
Udah duduk.
Jadi kita terjemahkan bagaimana membawa gaya saya.
Which is tribal itu adalah dari komunitas masyarakat adat atau indigenous people.
Dan itu sekarang lagi seksi banget.
Jadi isu indigenous fashion itu malah sekarang ini lagi dibicarakan di seluruh dunia.
Di kota-kota fashion yang ada di dunia.
Sebenarnya itu Indonesia, kekuatan Indonesia.
Iya, indigenous, benar.
Jadi kita sebagai penghasil produk-produk ini.
Asal memang kita komitmen ini kerja di lapangan ngebangun tadi.
Sari bilang ngomong ekosistem.
Ekosistemnya dibenerin dulu.
Tapi di hulunya dulu.
Di hulunya kita buat.
Jadi kita gabungin gaya indigenous Indonesia dengan gaya New York.
Ini kan kita juga tahu ya.
Tadi aku membaca nih beberapa.
Kalau misalnya Abang sendiri itu sebelum New York Fashion Week juga udah biasa nih.
Membawa karya-karyanya ke luar negeri.
Berarti dari tadi kan Abang juga bilang kalau misalnya butuh yang namanya fashion consultant.
Terus ngelihat iklimnya bagaimana di sana gitu.
Nah, kalau misalnya di berbagai negara berarti koleksinya beda-beda mengikuti dari apa namanya taste-nya yang di sana.
Betul, iya betul sekali. Ada kopi.
Beda negara, beda desain karena iklim fashion di sana atau bagaimana? Dan siap gak nih Betul.

Sebenarnya gini, kita harus rajin ya membaca.
Kita lihat tuh, kayak New York tuh gayanya streetwear.
Mereka lebih ke punk gitu.
Kemudian Milan lagi, Paris Milan.
Nah, kita harus tahu tuh.
Australia juga kita tahu dan tergantung musim season.
Nah, bagaimana kita cerdas mengkolaborasikan karya-karya kita, garis kita dengan keindonesiaan yang udah dibuat touch global.
Dengan gaya negara yang kita tuju dan season yang akan kita ikutin.
Jadi memang itu harus desainer mesti pinter ya.
Nggak sekedar buat baju.
Kalau memang cuma tahu buat baju, ya tukang jahit aja gitu loh.
Jadi harus banyak triknya juga ya.
Harus banyak riset di sana tuh bagaimana. Iya.
Tapi kalau ngomong-ngomong, bagaimana nih setelah mengikuti NYFW, itu apa namanya, antusiasme warga di sana atau mungkin buyer-buyer di sana melihat koleksi?
Kelihatan belum, Bang?
Tapi Bang, sebelum itu.
Lepas dulu boleh gak sih?
Buka, buka, buka, buka.
Bisa buka sendiri nggak sih?
Aduh. Itu dia. Tuh. Ini nih menjadi.
Balas dendam, gue jambak dia.
Kan jadi satu hal yang diapresiasi juga bahwa Nggak mudah loh. Ngeri kan?
Muda loh.
Menjadi model, membawa baju-baju.
Kita bicara fashion diplomasi.
Jadi bukan hanya desainer, model juga harus bicara fashion diplomasi gitu loh.
Melalui fashion budaya.
Mungkin antusiasme di sana, buyer-buyernya udah.
Jadi gini, kita harus sadar bahwasanya orang-orang di luar negeri kayak New York apa segala.
Mereka tuh masih asing dengan produk-produk kayak macam kain tenun apa segala.
Buat mereka apa sih gitu loh.
Tapi atau batik gitu loh.
Buat mereka batik itu kayaknya apa sih gitu loh.
Ini survei ini ada beberapa fashion intelligence yang saya tanyakan di sana gitu loh.
Tapi kadang-kadang kayak macam season ini ada bohemian gitu loh.
Bohemian, terus kemudian ada kerjasama dengan yang tadi dengan komunitas.
Kita lihat bahwasannya ada desainer internasional kayak Dries Van Noten ketika waktu itu batik lagi happening.
Waktu kita bicara batik Malaysia Indonesia.
Dia keluari parang dan booming.
Lalu kemudian kemarin itu yang Dior tuh datang ke Bali, kemudian dia buat kain itu endek gitu loh kan. Oh iya, yang bikin.
Nah, gitu-gitu itu.
Nah, ini sudah mulai, sudah mulai.
Nah, tapi kan desainer yang terkenal.
Kita desainer top di Indonesia juga ketika kita ke New York atau ke Paris kita siapa?
Kita belum dikenal orang.
Terus kemudian barang yang kita bawa juga belum dikenal.
jadi ini sebenarnya branding kita aja ke pasar global
Branding kita aja ke pasar global.
Nggak usah muluk-muluk dulu.
Jadi kita dikenal, kemudian kita, oke, ini kamu bawa apa? Oh, saya.
Halo, saya Merdi Sihombing dari Indonesia.
Nah, kemudian di situ waktu itu kita bawa namanya lookbook.
Lookbook di situ cerita tentang koleksinya, tentang kita.
Pokoknya semua kita cerita di lookbook itu.
Nah, kita kasih ke mereka.
Oh mereka, oh bagus ya.
Kemudian di situ ada ceritanya.
Nah, dari situ dulu.
Kemudian kita bagaimana kita pendekatan kepada media di sana gitu loh.
Kalau ngomong bisnisnya mungkin chapter selanjutnya kali ya.
Kan orang kenal dulu ya.
Karena juga ulos itu kan punya ceritanya masing-masing kan Bang, kalau yang kita tahu ya.
Ada kain-kain yang kemudian warnanya berbeda.
Kemudian banyak sekali tenun yang berbeda, itu punya maksud dan arti yang berbeda-beda kan, Bang.
Nah, kita cerita.

Kita cerita sama mereka tentang ini.
Karena bicara tentang indigenous fashion atau masyarakat adat itu buat mereka seksi banget.
Mereka nggak punya gitu.
Mereka cuma yang punya Indian, tapi mereka bisa nge-brandingnya, mereka buat acara luar biasa dengan tari-tarian.
Terus mereka mengkolaborasi antara tarian Indian dengan NBA gitu-gitu tuh.
Dengan olahraga gitu loh.
Nah, Indonesia kan keren banget gitu loh.
Dan inilah mungkin saatnya ya kita bisa ke sana.
Tapi ini PR-nya berat banget.
Kita harus punya yang namanya tadi fashion consultant.
Yang casingnya itu Indonesia tapi isi dalamnya adalah global.
Kemudian kita butuh agent.
Agent tapi yang benar-benar mereka kerjanya work harder untuk menemukan kita dengan buyer-buyer gitu yang tepat.
Lalu kemudian sebelumnya kita ada namanya intelligent fashion businessnya.
Jadi dia yang mengintelijenin.
Oh, seperti begini begini kebutuhan di sana.
Itu yang dibutuhkan.
Dan pemerintah harus buat yang namanya toko di sana.
Karena syaratnya supaya kita bisa diterima di global sana untuk debut solo desainer Indonesia.
Itu harus display di sana dua atau tiga.
3 tahun. Oh, harus punya pop-up store ya. Buat Solo ya.
Iya, buat pop up store.
Itu duitnya ada kalau kita ngomong Pak Jokowi kan.
Oh, duitnya ada gitu.
Tapi intinya kan abang tuh udah berkarir 20 tahun lebih kan, Bang.
Artinya sudah menjalani berbagai macam ya cerita, ups and down.
Nah, begitu sekarang akhirnya bisa tampil di New York Fashion Week, kemudian juga dukungan-dukungan stakeholder.
Nah, itu perbandingannya seperti apa dari dulu yang sampai sekarang nih ya?
Saya pikir gini, saya bekerjanya on track gitu.
Kayak macam Merdi kayak masih di guidance dari atas.
Kamu kerja 2001 setelah saya kuliah di IKJ ambil tekstil ya.
Jadi setelah saya jadi fashion designer.
Lalu kemudian saya bekerja di komunitas pemberdayaan masyarakat 2009.
Loh, bayangin sekarang berapa tahun?
Saya ngebangun ekosistemnya.
Jadi ekosistem yang saya bangun.
Jadi satu produk ini dikerjain misalnya kain tenun.
Oh, ini yang menggulung, yang ini yang mewarnai, ini begini.
Jadi ketika itu dengan alat tradisional dikerjakan, itu bisa jadi industri yang berkelanjutan.
Dan menyerap banyak itu.
Gitu loh. Jadi membuka Masyarakat. Masyarakat.
Gitu. Harus konsisten ya, Bang, ya.
Ya, itu yang kita kurang di Indonesia.
Nah, kalau dari Kak Sari sendiri nih melihat itu tadi ya.
Bagaimana keragaman Indonesia sedikit demi sedikit bisa diterima oleh masyarakat dunia.
Ternyata masyarakat dunia itu punya keinginan juga loh.
Punya banyak minat juga dengan kita.
Nah, kalau dari kamu sebagai seorang model melihatnya seperti apa?
Dan inginnya seperti apa sih supaya Indonesia tuh bisa maju bersama-sama ya?
sebenarnya benar nyambungkan
Bener nyambung ke Bang Merdi sih.
Harusnya ada, menurutku kayak harusnya pemerintah beneran full support gitu.
Tapi aku ngerti juga sih, maksudku kayak mengaca dengan luar negeri gitu atau internasional gitu.
Yang industri fashionnya lumayan besar dan full support.
Kita Indonesia tuh lumayan lagi jalan sendiri-sendiri nih gitu.
Dan gini, kita belum merasakan bahwasanya fashion itu adalah bisnis.
Di Indonesia fashion itu masih dianggap sebagai entertain.
Kalau di Indonesia Fashion Week itu tontonan ya.
Di depan, di front row-nya itu ibu-ibu yang sosialite apa segala.
Kalau di luar tuh enggak.
Jadi benar-benar
Industri ya kalau.
Dan di Fashion Week itu awal dari bisnis.
Kita tidak jualan di situ.
Kita branding di situ.
Eh, beli itu dong.
Kalau mau direct buyer dia harus ikut trade show.
Gini-gini ini mesti diedukasi gitu loh.
Belum merata ya.
Ketika saya membawa model Indonesia di sana dengan standar ya internasional ya, 180.
Ukuran ini saya kan tahu tidak banyak model Indonesia.
Jauh banget tingginya. Jauh banget.
Kita pakai heels sama Kak Sarina pakai heels aja masih tinggian jauh.
Tapi nanti ada.
Ada beberapa fashion di dunia sekarang lagi bicara tentang human.
Jadi tidak ada standarisasi badan.
Nah, kembali lagi saya bawa ke sana.
Ternyata model Indonesia luar biasa dan jujur ya saya bilang ya, ini sebenarnya potensial Indonesia.
Karena juga di Indonesia ini saya kerjasama untuk Sario ini dengan salah satu agensi Persona.
Mereka tuh modelnya itu bekerja di beberapa negara fashion week yang besar.
Jadi pada season ini Spring Summer Fashion Week di dunia ini ada mereka ini modelnya kerja di Paris, di Milan, sama London.
Kemudian ada di New York.
Jadi model-model Indonesia juga udah go internasional banyak. Sudah.
Sudah mulai masuk ada di sana, bicara di sana.
Seru banget sih, pengen kita perpanjang durasinya.
Tapi kayaknya durasinya sangatlah mepet.
Terakhir nih, pertanyaan terakhir singkat aja.
Meskipun tadi juga sudah banyak keluar ya dari masing-masing Bang Merdi dan juga Kak Sari.
Mimpi apa nih yang sebentar lagi mau diwujudkan? Kalau dari Bang Merdi seperti apa?
Saya pengen merayakan 25 tahun saya bekerja.
Jadi selama dari 2001 saya bekerja dengan komunitas.
Saya akan tampilkan, kasih tahu nggak?
Sih ya? Kasih tahu lah, bocorin dikit.
Saya.
Akan tampilkan semua karya-karya saya.
Kain apa segala, tapi nggak mau ya harus berbeda lah.
Mungkin di situ ada instalasi.
Saya kolaborasi dengan beberapa orang-orang kreatif di negara ini.
Karena jujur ketika saya ke New York ini saya bawa orang-orang kreatif di situ.
Ada yang ngebantu saya untuk buat crochet.
Ada yang untuk stylistnya, semua anak muda.
Anak muda. Lalu kemudian ada yang.
Ada yang bantu saya untuk buat hiasan rambutnya, jewelry, semuanya.
Artinya ketika Merry Sihombing ke global, Merry itu membawa orang-orang kreatif.
Iya. Bangga begitu.
Dan saya tidak sembunyikan.
Semua saya kasih nama kredit, kredit title nama-nama mereka di lookbook saya.
Karena zaman sekarang tuh fashion itu harus transparansi.
Tidak boleh ditutupin.
Dirangkumlah itu yang namanya itu sustainable fashion di dalamnya itu.
Jadi menghargai manusianya, menghargai lingkungannya, menghargai budayanya.
Nah, itu kesadaran itu yang harus ditekankan Indonesia.
Karena menurut saya ini yuk negara, yuk sama-sama kita kampanyekan.
Bahwasanya kekuatan Indonesia itu adalah fashion yang berbasis budaya.
Di dalamnya itu ada yang namanya modest.
Ada yang macam-macam.
Yuk, bungkusnya itu semuanya adalah budaya.
Karena kalau kita mengangkat ini, kita akan menjadi produsen.
Kita akan bisa memproduksi dan kita jual keluarnya.
Asal dibenerin ekosistemnya.
Nah, itu benar sih.
Kalau aku mungkin dari sudut pandang model kali ya, gitu.
Nyambung dengan abang yang tadi bilang gitu.
Andaikan pemerintah lumayan menganggap fashion itu adalah hal yang penting gitu.
Mungkin model-model yang tadi seperti.
Abang mention gitu, khususnya di
Dengan manajemen yang Abang kolaborasi, yaitu manajemen Persona gitu.
Harusnya mereka mendapatkan exposure gitu.
Yang luar biasa gitu.
Karena kan gak gampang ya model untuk go internasional gitu.
Terus pas balik ke Indonesia terus apa?
Karena nggak gampang untuk nyampe sana, berjuang di sana.
Apalagi tahap yang lumayan panjang dan gak tembusin satu desainer aja tuh.
Gitu. Sekali ya.
Jadi segitu susahnya, segitu selektifnya mereka.
Jadi menurutku itu prestasi yang luar biasa.
Sayang sekali maksudku adalah kayak Indonesia tidak mewadahi itu dengan maksimal gitu.
Ya, sama juga kayak kita setelah kita pulang dari New York itu.
Memang kita disupport sama pemerintah ya.
Kita ada tiga desainer support pemerintah ya.
Habis itu Kok, ah? Koma gitu ya, Pak?
Koma gitu loh, koma.
Kita punya ada di sini kementerian bicara tentang kreatif di situ.
Karena bingung nih antara budaya, antara kreatif.
Pisah ya.
Sementara kalau kita mengacu kepada India.
India itu ada menteri yang mengerjakan kerajinan.
Jadi nggak di bawah kementerian.
Kita di sini kan kementerian yang ini apa namanya gini.
Ini kain-kain ini ada di Kementerian Perindustrian.
Padahal ini berbeda.
Ini industri kecil rumahan gitu loh.
Dan harus dipertahankan.
Karena tidak tergempur oleh zaman.
banyak banget pelajaran ya
Sebenarnya banyak banget nih.
Sebenarnya masih pengen lanjut.
Cuman ternyata ini udah habis juga durasinya.
Kita ketemu-temu lagi Bang Merdi.
Sukses untuk karirnya.
Karyanya sukses juga untuk.
Sampai ketemu lagi.
Kita juga pengen tahu banyak cerita-cerita yang membanggakan dari kamu.
Indonesia Today akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Ya, tetaplah bersama kami.